Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menyebut jumlah peserta ujian nasional 2018 mencapai 8,1 juta siswa.
Dari jumlah tersebut, 6,2 juta siswa SMP, SMK, dan SMA akan mengikuti ujian nasional berbasis komputer atau UNBK.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kemendikbud menyatakan pelaksanaan UNBK lebih efektif dan efisien dibanding UNKP.
UNBK dapat menghemat anggaran yang sebelumnya mencapai 135 miliar menjadi hanya 35 miliar rupiah.
Pelaksanaan ujian negara tahun ini digelar mulai April untuk SMK pada 2 hingga 5 April.
Sedangkan SMA dan MA pada 9 hingga 12 April dan ujian negara jenjang.
SMP akan dilaksanakan pada 23 hingga 26 April.
Hari ini pelajar sekolah menengah kejora melakukan ujian nasional berbasis komputer serentak di seluruh Indonesia.
UNBK SMK ini diselenggarakan hingga 5 April mendatang.
Ya, dan untuk mengetahui informasinya kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di SMK 57 Jatipadang, Jakarta Selatan.
Arman, selamat
Pagi ini bagaimana persiapan UNBK di sana?
Apakah ada kendala pada persiapan UNBK hari pertama di sana, Arman?
Selamat pagi Iqbal, Fani.
Pagi hari ini teman-teman adik-adik kita dari SMK, terutama dari SMK Negeri 57 Jakarta Selatan yang berada di kawasan Jati Padang.
Pasar Minggu Jakarta Selatan ini sudah siap untuk mengikuti pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Yang akan dimulai sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Sebelum mereka mengikuti ujian nasional berbasis komputer ini.
Para siswa dikumpulkan terlebih dahulu oleh para guru dan juga kepala sekolah di aula sekolah.
Untuk mendapatkan penyampaian-penyampaian ataupun juga sekedar merefreshing mereka.
Ataupun juga mereka juga nanti akan menggelar doa bersama seperti itu sebelum mereka mengikuti pelaksanaan ujian nasional.
Berbicara soal kendala seperti itu, tadi juga kami sudah sempat mengobrol bersama beberapa orang guru.
Yang ada di SMK Negeri 57 Jakarta Selatan ini.
Sejauh ini mereka
Apalagi Sekolah Menengah Kejuruan atau SMK Negeri 57 di Jakarta Selatan ini sejak tahun 2013.
Sudah mengikuti ujian nasional berbasis komputer seperti yang sudah dicanangkan oleh Kementerian Pendidikan.
Jadi mereka secara sistem, secara teknis semuanya sudah siap.
Baik dari segi komputer, dari segi jaringan ataupun juga listrik.
Untuk mengantisipasi apabila nanti terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Seperti misalnya adanya pemadaman.
Listrik mendadak, mereka sudah mengantisipasi itu dengan memberitahukan kepada pihak PLN.
Agar supaya nanti pada jam-jam pelaksanaan ujian nasional tidak diadakan atau tidak dilakukan pemadaman listrik begitu.
Namun mereka juga tetap menyiapkan generator ataupun juga genset apabila nanti terjadi pemadaman listrik seperti itu.
Dari segi jaringan juga mereka sudah berkoordinasi ataupun juga sudah mengantisipasi jaringannya dengan pihak provider.
Sehingga tidak ada lagi kendala yang bisa mereka temui dalam pelaksanaan ujian nasional yang akan berlangsung pada tanggal 2.
Hari ini pada hari pertama, di mana hari ini mata pelajaran yang akan diujiankan merupakan mata pelajaran bahasa Indonesia.
Dan untuk pelaksanaan ujian nasional di SMK Negeri 57 ataupun juga di semua SMK dibagi menjadi tiga sesi.
Untuk SMK Negeri 57 Jakarta Selatan dengan jumlah murid atau jumlah siswa berjumlah 340 orang ini dibagi menjadi tiga sesi.
Di mana tiga sesi ini terdiri dari beberapa jam seperti itu, sehingga mereka akan melakukan atau mengikuti ujian nasional.
Dimulai dari pukul 7.30.
Pagi sampai dengan nanti sore sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Pihak sekolah, guru-guru juga sudah menghimbau kepada para orang tua agar mempersiapkan anak didik ataupun juga anak-anak orang tua.
Dengan mempersiapkan kesehatan mereka agar supaya mereka tidak jatuh sakit pada saat pelaksanaan 3 hari ataupun juga 4 hari ujian nasional.
Ada pun mata pelajaran yang akan diujiankan untuk pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer ini.
Hari ini merupakan ujian mata pelajaran bahasa Indonesia.
Kemudian juga besok ada ujian pelaksanaan.
Mata pelajaran matematika, diikuti dengan ujian mata pelajaran bahasa Indonesia, bahasa Inggris maksud kami.
Dan hari terakhir merupakan ujian teori seperti itu, ujian teori praktek maksud kami.
Dan nantinya para siswa nanti akan ada jeda waktu begitu dari sesi pertama, sesi kedua, dan sesi ketiga sehingga mereka bisa beristirahat sejenak.
Sebelum mereka mengikuti masing-masing sesi pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer ini.
Fani dan Iqbal, mungkin itu dulu yang bisa kami informasikan karena sejauh ini para siswa di sana masih tengah berkumpul di aula.
Nanti sekitar pukul 7.30 mereka akan masuk ke beberapa ruangan, kurang lebih ada 4 ruangan tadi yang saya pantau.
Ruangan laboratorium yang mereka siapkan untuk mengikuti pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Baik Arman, salam untuk adik-adik di sana. Semoga sukses. Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.